Apa yang kamu sembunyikan dari Andin, dari kami semua ini apa?
Saya ada satu rahasia besar.

Terus, terus, terus.
tenaganya dipake terus
Sekali lagi, Mas.
Nggak usah, aku mau banting kamu.
Gak usah. Kamu udah capek.
Lanjutin besok ya.
Tulang nih gue nih.
Pak Al ada-ada aja ya.
Buat dibanting doang sih.
Mbak Michelle itu cantik gak?
Ki, kamu punya balsem otot gitu nggak ya?
Kay kenapa sih?
Ya, kan saya tahu.
Saya mau kembali ke pos dulu ya.
Pasti ketawa-ketawa kita.
Lebih tepatnya nggak latihan.
Nggak latihan ya?
Aduh, kamu kenapa?
Abis diajarin sama Mas Al latihan fisik gitu, pegel-pegel semua badan.
Aduh, gak apa-apa kamu.
Aduh, lagian ala dada aja sih istri mau kerja.
Pakai dibanting-banting segala.
Kamu, Mirna, tolong ambilin balsem.
Aku aja yang ambilin, Oma.
Oh, Rena mau ambilin balsem?
Yaudah, go, pinter.
Air minumnya, Pak. Biar cepet sembuh, Pak. Ya.
Tadi pagi udah dicek tensi darahnya dan udah turun.
Alhamdulillah ya, Pak.
Iya, kamu mau berangkat kerja, no?
Nino, Papa mau ingatin sekali lagi ya.
Jangan lupa sama janji kamu kemarin.
jangan lupa sama janji kamu kemarin
ya udah kalau gitu aku pamit pak ya
Iya, kamu ikut aku ke kantor ya.
Aku ingin bicara berdua dengan kamu.
Tanpa mama dan papa aku dan juga tanpa mama dan papa kamu.
Oke, aku ambil tas dulu ya.
Nino, kamu kok belum berangkat?
Elsa mau ikut ke kantor, Ma.
Ya kalau kalian bersama, apalagi di kantor kan itu lebih bagus lagi.
Biar mama yang urus papa di rumah.
Yaudah, kita berangkat ya.
Ma, aku sama Nino berangkat.
Maaf Pak, ada tamu yang menunggu Bapak.
ada apa pak
Ada apa, Pak?
Ada yang mau papa tanyain sama kamu.
Kita ngobrol di ruangan saya.
Besar. Dan Nino ingin.
aku kita beauty
Sama kamu. Rahasia.
Apa Nino udah tahu kalau Roy itu adik gue?
Apa yang kamu sembunyikan dari Andin, dari kami semua ini apa?
Saya ada satu rahasia besar.
Yang memang saya sembunyikan dari Bapak.
Tentang Andin yang bisa diterima jadi dosen lagi.
Ya, itu papa tahu.
Jadi kenapa Andin bisa diterima mengajar kembali?
Itu karena saya meminta bantuan kepada direktur kampus.
Kebetulan direktur kampusnya.
Itu teman almarhum papa.
Dengan status Andin yang mantan napi.
Udah gak mungkin Andin bisa ngajar lagi, Ma.
Udah gak mungkin Andin bisa jadi dosen lagi, Pak.
Tapi mereka memberikan kesempatan ke Andi.
Andin.
saya meminta bantuan ke mereka
Memohon.
saya juga meminta bantuan ke mereka
Ya meskipun.
karena saya memohon ke mereka
karena saya memohon ke mereka
Kembali lagi ke mereka.
Mereka melihat kemampuannya Andin.
Tapi saya memang sengaja merahasiakan ini dari Andin.
Saya nggak mau memberitahukan ini ke Andin.
Saya takut Andin kehilangan kepercayaan diri.
Saya takut Andin marah sama saya, Pak.
Apa benar rahasia ini yang dimaksud oleh Nino?
Belum bisa mengatakan yang sebenarnya.
Karena saya nggak bisa membiarkan keluarga papa tahu soal dendam saya sama Andin.
Terima kasih ya Al ya.
Papa yakin sekarang ini Andin merasa sangat bahagia.
Karena apa yang dia cita-citakan akhirnya terjadi.
Pesan Papa untuk kamu adalah.